Jaga terus. Kalau kalian begitu lagi, aku hukum kalian. Siap, Den. Siap, kami berjanji.
Kenapa ya dengan Raden Kian Santang? Gak biasa-biasanya seperti itu dia.
Ele, ele, istana bersih mah kan kelihatan juga terang.
Ternyata kamu masih sanggup menghadapi aku. Gusti Senopati heran. Bukannya kamu terkapar.
Terkena pukulan Sang Prabu. Seperti yang Gusti lihat, aku masih
Segar bugar. Aneh, bagaimana dia bisa bertahan oleh serangan Sang Prabu?
Pasti dia menganggap aku hebat. Padahal Sang Prabu tidak bersungguh-sungguh ingin mencelakaiku.
Baguslah kalau begitu. Aku ikut senang. Kamu selamat dari maut. Kalau boleh tahu, Gusti mau ke mana?
Seperti biasa, pengecekan keamanan wilayah. Rasanya Gusti tidak perlu.
Melakukan pengawasan. Karena kita semua tahu siapa yang menjadi musuh Pajajaran sebenarnya.
Hati-hati kalau bicara. Kita tidak pernah tahu kalau rumput dan semak-semak di sini sudah punya telinga.
Kenapa, Bunda? Ayahanda mengajari Raka Walangsungsang, sedang aku tidak. Lihat saja dilarang. Kenapa ya, Bunda? Apa Ayahanda pilih kasih? Tidak, sayang. Ayahanda tidak pernah pilih kasih. Tapi Ayahanda pasti
Punya pertimbangan tertentu. Apa karena Raka Walangsungsang calon mengganti ayah? Mungkin itu salah satu alasannya, tapi masih banyak lagi alasan yang lain. Ya sudah, kamu
Lupakan saja ya. Tapi suatu saat nanti Ayahanda pasti akan mengajarimu. Ya? Cici putih, tembakau lima kunci. Manona, Manona, kamu mau minta apa? Ayahanda akan ajarkan jurus rahasia sebagai bekalmu.
Kelak berangkat menjadi seorang.
kenapa ya bunda apa ayah anda pilih kasih

Daripada yang kamu kuasai. Jangan salahkan.

Rai, apa maumu? Maling.
Dia pantas dihukum. Rai, itu bukan watak dan
Sikap Putra Prabu Siliwangi. Ayo kita pulang.
Lalu berbuat jahat. Orang-orang mengira aku orang jahat.
Den, kami berjanji. Kenapa ya dengan Raden Kian Santang? Gak.
Biasanya seperti itu dia.
Ngantuk.
Ieu pagi-pagi sok.